Terima kasih atas semua yang kau berikan kepada kami.
Semoga kami dalam keadaan sehat walafiat. Lancarkan ya Allah dalam kehidupanku ya Allah.
Kehidupan orang tuaku dan adik-adikku ya Allah. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama.
Ya Allah. Pak. Ya, apa? Apa saya boleh jadi buruh gendong, Pak? Benar-benar kamu mau bekerja? Iya.
Saya butuh uang, Pak. Mana kain gendongmu?
Di mana-mana mesti bawa kain gendong. Tapi saya nggak punya kain, Pak. Saya benar, saya bisa kok.
Ngangkat beras ini benar, saya kuat. Ya sudah, kamu bawa barang ini ke warung sana. Terima kasih, Pak. Ya Allah, jadikan tiap tetes keringat hamba ini sebagai ibadah kepadamu. Untuk
ihangtihang memang lebih banyak onu sembilan ribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Ya Allah. Pak, saya belum makan, Pak, dari pagi, Pak.
Karena Allah ngelarang kita ngemis.
Emangnya kita harus kerja gitu?
Kacang, kakak punya ide.
Lihat deh, gimana kalau kita ambilin terus kita jual sisa-sisa sayuran itu?
Buat apa? Aku udah jelek.
Buat makanan ternak dong, iya nggak?
Bu, boleh nggak Bu sayurannya kita ambilin?
Oh iya, boleh, boleh. Sekalian bersihin ya.
Gemoy ya?
Telurnya dua ya, Mbak.
Yuk sekarang kita makan ya.

Kamar telu.
iya girls yang tuuuck
Kalian kenapa sih kok pada main mata gitu? Jeng jeng.
Dimas, kamu dapat uang dari mana? Yang jelas kita nggak ngemis, Bu. Kita ambil sayuran yang
Pakai, terus kita jual deh. Jadi ini nih. Ya Allah, Dimas, Ajeng, kalian memang benar-benar anak yang
Berbakti kepada orang tua. Allah emang benar-benar menepati janji. Dia akan memberikan rizki yang
Cukup kepada kita dan memberikan anak yang baik sekali. Ibu sayang banget sama kalian. Sekarang kita makan lagi ya, sayang ya. Ya Allah.
Pak, boleh nggak Pak berasnya kita ambilin? Oh ya.
Kok nggak ada makanan, Sus? Aku nggak masak, Mas. Males. Kalau
Saya tuh lapar, beli di warung aja Ki sendiri ya.
Kamu gimana sih? Suami pulang kerja itu diladenin, bukannya malah disuruh-suruh.
Enak aja. Emangnya aku pembantu kamu apa yang harus kamu suruh siang dan malam?
Nggak mau. Susi! Apaan sih kamu bentak-bentak aku? Ingat ya, Seto, aku ini bukan perempuan.
Bego seperti si Ratih. Jadi aku nggak mau disuruh-suruh sama kamu. Keterlaluan kamu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih atas semua yang Kau berikan kepada kami.
Semoga kami dalam keadaan sehat walafiat.
Lancarkan ya Allah dalam kehidupanku ya Allah. Kehidupan orang tuaku dan adik-adikku ya Allah.
Terutama ibuku dan adikku ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.
Ratih, taruh aja sana.
Aduh, awas Bu Haji berat.
Terima kasih, Bu.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Memang beda Ratih dari guru gendong lain.
Orangnya cantik, santun, sopan.
Kerjanya juga hati-hati.
Dan rapih lagi.
Saya suka sama anak itu.
Lo kan anak baru sini, jadi pergi deh.
Apa salah kita?
Heh, ini daerah gua.
Jadi kalau lu ada apa-apa, lapor dulu ke gua.
Ini kan tempat umum.
Belagu amat sih lo.